Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang bocah laki-laki yang masih mengenyam bangku sekolah dasar di Kota Blitar.
Harus hidup dengan mulut membengkak akibat tumor gusi yang dideritanya.
Selama 6 tahun ia pun hanya bisa pasrah karena keterbatasan biaya yang dimiliki oleh orang tuanya. Tangis haru Yunariah dan Joko Sapuan pecah begitu menerima bantuan dermawan yang
Biaya pengobatan Sinwan Bintang. Bocah kelas 1 SD di Garum ini menderita tumor gusi langka hingga bagian mulutnya terus membengkak.
Bintang mulai menderita tumor gusi saat ia masih berusia 1 tahun.
Muncul bintik kecil di bagian pipi.
Lama-kelamaan bintik tersebut semakin membesar hingga sebesar bola voli di usianya 7 tahun ini.
Meski sempat diperiksakan ke dokter, bahkan hingga ke rumah sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Tetap tidak membuahkan hasil.
Kula niku pesimisnya ngeten, hitungane Bintang akan sembuh dengan jalan apa pun.
Istilah yang penting pokoknya ikhtiar usaha gitu.
Cuman kapane kan mboten ngertos.
Nah, nomor 2 nih, sing kula ndak turu kok kula kan.
Meski dalam keseharian, bocah berusia 7 tahun ini tetap beraktivitas seperti biasa.
Dan tidak pernah mengeluhkan sakit.
Namun ia tetap harus mendapatkan pelayanan medis secara maksimal.
Saya sangat berharap bahwa di Bintang bisa mendapatkan pelayanan.
Medis.
Yang optimal dan selayaknya.
Jadi apa namanya, jangan kita pemerintah itu terus memelintir.
Bahwa adik Bintang ini bapaknya malas untuk berobat.
Bahwa Dik Bintang ini dari keluarga kaya raya, tidak.
Kini keluarga berharap Bintang bisa mendapatkan pelayanan medis lebih baik.
Hingga bisa sembuh seperti sedia kala.